Kementerian Dalam Negeri mendapat sorotan pasca penunjukan penjabat kepala daerah yang akan ditempatkan di sejumlah wilayah.
Kementerian Dalam Negeri dituding tidak transparan dalam memilih penjabat kepala daerah.
Belum lagi terdapat pro kontra perwira TNI atau Polri aktif yang ditunjuk menjadi penjabat sementara kepala daerah.
Akibatnya, sejumlah gubernur enggan melantik penjabat sementara di beberapa wilayah.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kepala Pusat Penerangan Kemendagri, Benny Irwan.
Selamat sore Pak Beni.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan anggota Dewan Pembina Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem, Titi Anggraini.
Selamat sore Mbak Titi.
Selamat sore Mbak Nana, Pak Benny juga selamat sore.
Saya mau ke Mbak Titi terlebih dahulu.
Ya, Mbak Titi, teman-teman pegiat pemilu ini menilai penunjukan penjabat kepala daerah tidak transparan.
Catatannya apa saja sih Mbak? Tidak transparannya itu di bagian mana sebetulnya?
Untuk melakukan pengisian penjabat secara transparan sebenarnya bukan hanya keinginan publik atau dalam hal ini keinginan kami dari kelompok masyarakat sipil.
Tetapi juga hal itu menjadi pertimbangan konstitusional Mahkamah Konstitusi ketika menyatakan pengisian penjabat itu sebagai sesuatu yang konstitusional di masa transisi.
Namun tetap harus memperhatikan prinsip prinsip demokrasi, yaitu terbuka, transparan, akuntabel.
Dan ada beberapa lagi.
Persyarat rambu-rambu yang dibuat.
Diisi oleh figur yang punya kompetensi, mampu menjawab kebutuhan real dari suatu daerah.
Karena itu sebelum diisi oleh penjabat harusnya ada pemetaan kebutuhan-kebutuhan real dari suatu daerah yang kemudian berkorelasi dengan penjabat yang akan mengisi.
Termasuk juga dengan memperhatikan aspirasi daerah.
Sampai hari ini regulasi yang digunakan untuk melakukan pengisian penjabat adalah.
Adalah peraturan pelaksana turunan dari Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2004 tentang Pemerintahan Daerah.
Yang sesungguhnya undang-undang itu sudah dicabut dan digantikan dengan undang-undang baru, yaitu Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Sementara karakter pengisian penjabat dalam lingkup undang-undang Pemda dengan pengisian penjabat yang sekarang sedang berlangsung itu sangat berbeda.
Pengisian penjabat yang dalam lingkup undang-undang Pemda.
Itu untuk waktu yang pendek.
Kalau dulu praktiknya tidak lebih dari 6 bulan.
Kalau sekarang pengisian penjabat kepala daerah.
Karena peniadaan pilkada 2022 dan 2024.
Itu kurang lebih di 271 daerah.
Akan berlangsung, ada yang bahkan hampir 3 tahun.
Meskipun setiap satu tahun dievaluasi.
Nah, skema yang berlangsung sekarang masih pakai skema lama.
Kalau gubernur itu.
Penjabatnya diusulkan oleh Menteri Dalam Negeri kepada Presiden.
Otoritas akhir ada pada presiden.
Sementara kalau gubernur itu.
Kalau penjabat bupati wali kota diusulkan oleh gubernur.
Sebanyak 3 nama kepada Menteri Dalam Negeri.
Nah, terus terang kami sendiri melihat.
Proses yang menurut Mahkamah Konstitusi dalam pertimbangan hukum konstitusionalnya.
Terbuka, transparan, akuntabel.
Itu berlangsung sangat eksklusif di sisi eksekutif.
Bahkan misalnya ketika ada sikap dua gubernur.
Yang sempat kemudian tidak melantik.
Itu kan sebenarnya refleksi mereka saja yang boleh mengusulkan itu bingung.
Kenapa tidak diakomodir tiga nama yang diusulkan?
Apalagi publik yang tidak tahu siapa yang diusulkan.
Mengapa kemudian mereka yang dipilih?
Lalu kemudian mengapa kemudian diusulkan juga tidak dipilih?
Nah, di sinilah ada disparitas antara pertimbangan konstitusional putusan MK.
Dan juga tindakan administratif dalam hal ini.
Keputusan yang dibuat oleh Menteri Dalam Negeri ataupun Presiden. Oke.
Oke, Pak Beni, itu tadi catatannya bahwa.
Catatan dan juga kritikan dari koalisi masyarakat sipil ya.
Bahwa Kemendagri ini tidak transparan.
Terkesan sangat eksklusif.
Tidak membuka data.
Dan juga tidak mengakomodasi nama-nama yang direkomendasikan oleh gubernur-gubernur tersebut.
Dalam menunjuk pejabat kepala daerah.
Responnya Kemendagri seperti apa, Pak Beni?
Tadi beberapa hal sudah disampaikan oleh Mbak Titi.
Tentang regulasi yang digunakan.
Saya ingin menggarisbawahi kembali bahwa.
Untuk penentuan atau penugasan penjabat kepala daerah ini.
Memang berdasarkan kepada pasal.
Nomor 10 Tahun 2000.
Nah, di dalam undang-undang ini kita sudah diatur sedemikian rupa.
Saya ingin menyatakan bahwa.
Seperti yang Mbak Titi sampaikan tadi di bagian akhir.
Ini memang kewenangan sepenuhnya.
Ini merupakan prerogatif presiden.
Terutama untuk gubernur.
Dan kemudian untuk bupati wali kota itu.
Kepada Menteri Dalam Negeri.
Undang-undangnya mengatakan seperti itu.
Jadi kita telah diatur di dalam undang-undang tadi.
Kemudian dalam proses yang sudah kita pakai.
Sejak beberapa tahun yang lalu.
Setidak-tidaknya sejak 2017, 18, kemudian dua ribu.
Mekanisme yang kita pakai masih mekanisme yang kita jalankan seperti sekarang ini.
Kita untuk PJ Gubernur ini.
Kita mendapatkan masukan, rekomendasi dari kementerian dan lembaga.
Kita mendapatkan rekomendasi masukan dari kelompok kelompok yang ada di masyarakat.
Itu menjadi perhatian kita semua.
Saya beri contoh.
Seperti yang Papua Barat itu.
Itu bahkan MRP dan MRPB itu sampai menyampaikan aspirasinya kepada presiden.
kepada dpr juga

Juga.
Dan beberapa juga yang kami terima di Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian untuk PJ Bupati dan Wali Kota.
Memang kita memintakan usulan kepada pemerintah provinsi.
Dalam hal ini kepada gubernur.
Sebagai bahan pertimbangan.
Nah, usulan usulan tadi, rekomendasi rekomendasi tadi itu.
Itu dibahas secara bersama di dalam tim penilai akhir.
Ini disampaikan oleh Kementerian.
Dalam Negeri kepada.
Untuk ini dibahas di dalam sidang TPA.
Sedang TPA ini langsung dipimpin oleh presiden.
Yang dihadiri oleh beberapa menteri terkait.
Kemudian Menpan RB, Kepala BKN, Kepala BIN, dan Polri.
Di samping Menteri Dalam Negeri tentunya sebagai pengelola.
Nah, tentu ada dinamika.
Dinamika di dalam sidang ini.
Yang ada yang mengakomodir.
Usulan usulan yang disampaikan.
Dan potensi juga untuk sebaliknya.
Karena ini dengan berbagai pertimbangan.
Nah, hasil sidang TPA inilah yang menjadi keputusan.
Bagi pemerintah untuk menugaskan pejabat yang ditunjuk.
Atau yang diangkat.
Terkait dengan.
Ya, sesuai dengan.
Penjelasan Undang-Undang 10 tahun 2000.

PJ ini bertugas satu tahun.
Meskipun dapat dipilih kembali.
Dengan orang yang sama atau.
Dengan orang yang berbeda. Tapi ini
Tergantung kepada evaluasi.
Masing-masing PJ itu harus menyampaikan.
Laporan pertanggungjawabannya.
Satu kali dalam 3 bulan.
Kepada pemerintah. Itu secara internal.
Inilah yang akan menjadi.
Dan tidak tertutup kemungkinan.
Berbagai format evaluasi.
Yang disampaikan oleh publik, teman-teman.
Media untuk menjadi perhatian.
Kenapa sih sebetulnya Kemendagri tidak membuat
Peraturan turunan ataupun peraturan.
Teknis dalam penunjukan.
Penjabat kepala daerah.
Karena peraturan turunan ataupun peraturan teknis.
Itu kan bisa menjadi benchmark, Pak.
Jadi tidak ada kecurigaan.
Itu indikatornya jelas.
Kenapa tidak dibuat, Pak?
Perlu pahami bersama bahwa.
Ini adalah penugasan.
Tugasan yang diberikan.
Untuk melaksanakan tugas.
Antara ini penugasan dengan.
Pemilihan ya. Ini yang perlu kita juga.
Cermati secara bersama-sama.
Itu yang pertama.
Seperti tadi saya sampaikan.
Bahwa mekanisme ini.
Beberapa kali pilkada.
Dan sejauh ini tidak ada.
Persoalan dan lain-lain segala macam.
Jadi kita merasa.
Bahwa regulasi ini.
Pelaksanaan ini.
Tidak berada di ruang hampa.
Dan masih cukup ideal.
Masih cukup relevan.
Jadi tidak perlu ada aturan teknisnya ya?
Saya mau tanya ke Mbak Titi.
Mbak Titi, kalau menurut Kemendagri, menurut Pak Beni itu
Di pejabat kepala daerah.
Jadi bukan pemilihan kepala daerah, tapi penugasan.
Kepala daerah. Makanya yang ditunjuk itu adalah.
Orang orang yang berhasil lolos.
Di tim penilai akhir di sidang TPA.
Tadi. Dan ini sebetulnya sudah diberlakukan.
Pada pilkada-pilkada sebelumnya dan tidak ada masalah.
Sehingga Kemendagri merasa tidak perlu ada aturan turunan.
Ataupun aturan teknis.
Yang dibuat. Menurut Mbak Titi.
Pengisian penjabat melalui
Proses yang tidak langsung ini.
Sekali lagi ini adalah.
Transitional provision atau ketentuan.
Transisi. Nah, karena
Konstitusionalitas kepada presiden.
Dan Menteri Dalam Negeri.
MK memberi rambu.
Mengabaikan prinsip-prinsip demokrasi.
MK sendiri menyatakan bahwa.
Pengisiannya itu harus dilakukan.
Terukur, prosesnya terbuka.
Transparan, dan juga akuntabel.
Memperhatikan aspirasi daerah.
Memetakan kondisi real kebutuhan daerah.
Penjabat bisa dievaluasi.
Diisi oleh orang yang kompeten.
Dan kalau kemudian ternyata.
Dalam perjalanannya tidak kompeten.
Itu bisa diganti begitu ya.
Oleh pejabat yang berwenang.
Nah, rambu-rambu itu kan sebenarnya sudah solid ya.
Tidak sulit untuk memindahkan menjadi
Regulasi teknis. Ketimbang sekarang.
Misalnya Pak Beni.
Kasuistis tuh menjawab.
Ditanya ini baru merespon.
Ditanya yang lain merespon. Tapi kalau
Kemudian dikompilasi, dikodifikasi.
Dalam satu peraturan teknis.
Semua seragam, publik pun patuh.
Karena pedomannya seperti itu.
Yang kedua, mengapa publik
Kemudian meramaikan isu ini.
Walaupun ini undang-undang sudah lama.
Tapi kan kemudian ada uji.
Materi ke Mahkamah Konstitusi.
Artinya publik juga mempertanyakan.
Legitimasinya, dan itu sudah dijawab.
Oleh MK. Nah, yang ketiga.
Ini jadi ramai karena penjabat-penjabat.
Durasinya pendek. Tidak selama ini.
Ada yang disebut betul, tidak lebih dari
Bulan dan bahkan mayoritas.
Itu penjabat sementara.
Karena kepala daerah.
Petahana cuti kampanye.
Maju pilkada. Tapi.
Di mana kepala daerah definitif.
Hukum pembentuk undang-undang.
Yang menghapus pilkada 2000.
Menghasilkan durasi penjabat.
Yang sangat panjang. Bahkan.
Sampai hampir 3 tahun.
Dan itu setengah wilayah Republik.
Indonesia. Jadi wajar saja.
Kemudian ada tuntutan.
Untuk mendapatkan proses yang lebih.
Terbuka, lebih transparan, dan
Lebih akuntabel. Walaupun ada.
TPA, Pak Beni, tapi kan publik.
Tidak tahu nih, publik menduga-duga.
Segala sesuatu yang eksklusif.
Figur figur misalnya elit.
Tidak bisa dihindari. Nah, makanya.
Kemudian kalau ada regulasi yang terukur.
Tadi, prasangka-prasangka itu.
Tidak akan muncul, termasuk evaluasinya.
Nanti yang lakukan siapa? Walaupun
Ada Permendagri lama begitu.
Dan peraturan pemerintah.
Kita cukup menyayangkan, Pak.
Masa turunan Undang-Undang 32.
Yang sudah dicabut sejak 2004.

Regulasi terbarunya belum tersedia.
Begitu. Sementara dinamika pengisian.
Penjabat dan dinamika.
Ketatanegaraan daerah itu terus.
Berkembang. Jadi lebih pada
Sebenarnya dorongan kami untuk.
Mendapatkan proses yang satu.
Lebih kuat legitimasinya karena.
Konstitusionalitasnya betul-betul solid.
Yang kedua, menimbulkan.
Kepercayaan dan kepemilikan yang kuat.
Juga dari semua elemen daerah.
Dan kita bisa menghindari.
Politisasi ataupun praduga praduga.
Yang sifatnya mengarah.
Ataupun kemudian spekulasi yang tercipta.
Karena proses yang tidak bisa dijangkau.
Oleh publik. Oke, setelah ini.
Saya akan bahas secara spesifik ya kasusnya.
Yang terjadi karena tampaknya.
Ini menjadi puncak gunung es. Baru ada.
Beberapa kasus, tapi mengingat.
Nanti akan ditunjuk sebagai penjabat.
Kepala daerah sangat banyak. Kita.
Khawatirkan akan lebih banyak lagi.
Kasus-kasus seperti ini muncul, nanti saya akan ambil.
Satu contoh soal penunjukan.
Kepala BIN Sulteng menjadi
Bagian barat begitu ya. Apa pertimbangannya?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber, ada Benny Irwan,
Kapuspen Kemendagri dan juga.
Titi Anggraini, anggota Dewan Pembina Perludem.
Saya mau ke Pak Beni. Pak Beni, ini.
Menarik sekali ya bahwa.
Kemendagri akhirnya menunjuk.
Kepala BIN Sulteng untuk menjadi.
Bagian barat dan ini.
Adalah anggota TNI aktif.
Ini menimbulkan pro dan kontra. Banyak.
Orang yang berbeda pendapat.
Termasuk dari koalisi masyarakat sipil juga.
Mempertanyakan. Pertanyaan saya, kenapa sih
Sebetulnya Kemendagri memilih sosok.
Yang sudah pasti kontroversial.
Apakah tidak ada lagi?
Yang bisa ditunjuk selain perwira.
Tadi saya sudah.
Sampaikan di awal, kita tetap berpijak.
Yang menjadi dasar.
Untuk ditugaskan sebagai penjabat.
Untuk gubernur pimpinan tinggi.
Madya, kemudian untuk
Bupati wali kota.
Jabatan dari pimpinan tinggi.
Sulawesi Tengah ini.
Tadi yang saya.
Sudah berjalan panjang.
Bukan berarti kita tidak memperhatikan.
Berdasarkan dari Undang-Undang 10.

Dan peraturan-peraturan pemerintah.
Yang lainnya termasuk ada.
Peraturan Presiden, di mana.
Pendalaman terhadap regulasi.
Dari atau prajurit TNI.
Ataupun anggota Polri.
Berdasarkan pasal 20.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2000.

Yang dapat diisi.
Dari prajurit TNI ataupun.
Ini juga merujuk kepada.
Kemudian Undang-Undang 2 tahun 2002.
Kepolisian. Dan semua kemudian.
Diatur di dalam PP 11 tahun 2007.
Untuk khususnya untuk.
Sebagaimana diatur di dalam itu.
Setidaknya 10 atau 11 bidang.
Yang bisa diisi oleh.
Oke, salah satunya?
Lini pertahanannya salah satunya ada di.
Jadi memang ada memang regulasi.
Yang mengatakan bahwa.
Di Undang-Undang 34 itu dijelaskan bahwa.
di pasal empat puluh tujuh
Memang mengharuskan pensiun dulu.
Atau mengundurkan diri dulu.
Untuk menduduki jabatan ASN.
Tapi di ayat 2-nya itu mengecualikan.
Tidak harus pensiun atau mengundurkan.
Diri dulu untuk jabatan di 10 instansi.
Instansi tadi itu.
Masuk di bis.
Jika yang bersangkutan sudah menduduki posisi itu.
Dan berada pada jabatan pimpinan.
Tinggi Madya atau Pratama.
Maka ada ruang untuk menjadi.
PJ kepala.
Oke, artinya memang sah secara hukum.
Tapi kan ini menimbulkan kontroversi.
Pertanyaan saya tadi belum dijawab oleh Pak Beni.
Apakah tidak ada lagi sosok sosok
ASN lain yang berlatar belakang sipil.
Sampai Kemendagri harus.
Memilih ataupun menunjuk.
Penjabat kepala daerah.
Berlatar belakang TNI aktif?
Ya, tadi saya sudah jelaskan.
Mekanismenya, Mbak Nana ya.
Jadi dibahas di dalam tim TPA.
Sudah dilihat dari berbagai aspek.
Persyaratan formil meskipun ada usulan usulan.
Dari pihak yang lain ya.
Profiling individu juga seperti apa.
Tren kinerja seperti apa.
Dan lain-lain sebagainya.
Pada waktu yang sama.
Ini juga dipadankan.
Dengan kondisi yang ada di.
Akhirnya pada akhirnya sidang memutuskan.
Dengan kondisi daerah.
Seperti ini. Dibutuhkan.
Sosok seperti itu begitu ya Pak Beni.
Sosok penjabat kepala daerah.
Yang dinilai akan mampu.
Atau mengurangi atau menekan.
Tentunya bisa menghilangkan.
Persoalan-persoalan yang terjadi di tengah-tengah.
Masyarakat, terutama konflik.
Yang ada di daerah.
Memang itu potensi untuk terjadi.
Oke, Mbak Titi, itu tadi penjelasannya Pak Beni ya.
Bahwa itu memang sah secara hukum.
Ada di undang-undangnya.
Bahwa perwira TNI.
Ataupun Polri aktif yang bertugas di
Kesatuan tadi boleh.
Ditunjuk menjadi penjabat kepala daerah.
Tidak perlu pensiun ataupun mengundurkan diri.
Tadi alasannya Pak Beni.
Adalah kenapa tidak dipilih?
Orang yang berlatar belakang sipil ya.
Karena memang dibutuhkan sosok-sosok.
Yang bisa menangani konflik.
Ataupun menangani situasi situasi.
Tertentu di daerah-daerah yang rawan konflik.
Nah, ini kan banyak sekali.
Nanti penjabat kepala daerah yang akan ditunjuk.
Legalitasnya di undang-undang.
Ini bagaimana melihatnya Mbak Titi?
Sejak awal soal pengisian.
Penjabat ini dalam jumlah yang besar.
Kemendagri selalu menyatakan.
Bahwa pemerintah punya.
Personel yang cukup, jabatan pimpinan.
Tinggi Pratama ataupun Madya.
Dan dalam pandangan kita pada
Waktu itu maka aparatur sipil.
Dalam jumlah yang cukup untuk mengisi.
Posisi-posisi yang ada. Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau dinyatakan
Soal potensi konflik dan lain sebagainya.
Daerah-daerah yang tadi disebutkan.
Selalu juga diisi oleh komponen sipil.
Melalui pemilihan kepala daerah.
Langsung. Jadi mengapa
Giliran penjabat itu harus diisi.
Oleh TNI atau Polri begitu.
Jadi itu juga terbantahkan.
Yang ketiga, kalau kita membaca.
Putusan Mahkamah Konstitusi mungkin.
Perspektif kita bisa berbeda. Pada.
Dasarnya yang boleh diisi oleh TNI.
Polri aktif itu.
Hanyalah posisi-posisi spesifik.
Sementara ini kan adalah
Penjabat kepala daerah. Tidak menjadi.
Rangkuman dari posisi posisi.
Yang diatur di dalam Undang-Undang TNI.
undang tiga puluh empat dua ribu
Ataupun undang-undang kepolisian.
Ataupun peraturan pemerintah yang mengatur soal itu.
Jadi alih fungsi itu.
Tidak dimungkinkan karena kembali lagi.
Kita kepada soal mandat begitu ya.
Jadi ketika kemudian memang mereka.
Diberikan penugasan oleh.
Kapolri untuk posisi posisi yang spesifik.
Maka posisikan mereka di situ.
Ini kita belum lagi bicara.
Soal mengapa ada latar belakang.
Pengisian untuk posisi sipil.
Pada dasarnya TNI Polri.
Harus mengundurkan diri dari.
Kedinasan aktif. Bahkan.
JPT Madya, JPT Pratama pun.
Dimungkinkan diisi oleh personel.
TNI Polri kalau.
Dia mengundurkan diri dari kedinasan aktif.
Dan dilakukan dalam proses.
Yang terbuka dan kompetitif.
Nah, yang pertama, pengisian TNI Polri.
Pada jabatan ASN tertentu.
Bukan berarti kemudian.
Menjadi jaminan untuk.
Mengisi posisi yang sebenarnya.
Tidak berkaitan dengan penugasan.
Yang diperoleh melalui presiden.
Atas penunjukan dari
Nah, belum kalau kemudian kita tarik.
Lebih jauh, jangan menarik-narik.
Sebaiknya TNI Polri.
Ada posisi-posisi yang
Sebenarnya domain dari politik.
Begitu. Nah, ini yang dari
Awal itu kemudian mengapa
Ya, kok hal-hal yang dirisaukan.
Publik sudah menjelang akhirnya.
Malah kejadian.
Itu pekerjaannya sangat banyak.
Menyiapkan pemilu, menyiapkan pilkada.
Memastikan program-program strategis pemerintah.
Kenapa sih tidak pilih orang yang betul-betul
Tidak akan ada misalnya polemik.
Spekulasi dan juga penolakan penolakan.
Mengapa harus dipaksakan begitu? Itu.
Juga karena tadi, Mbak.
Kita prosesnya ya tidak terbuka.
Tidak transparan, dan tidak akuntabel.
Coba dari awal dibuka kepada publik.
Mungkin demonya berjilid-jilid.
Begitu ya, bisa jadi. Baik.
Oke, semoga apa yang tadi disampaikan.
Oleh Mbak Titi dan juga elemen.
Masyarakat sipil bisa menjadi masukan.
Ya bagi Kemendagri, Pak Beni.
Karena ini masih banyak lagi nanti.
Penjabat kepala daerah yang akan ditunjuk.
Dan juga dipilih oleh Kementerian Dalam Negeri.
Oleh pemerintah pusat. Semoga.
Masukannya tadi bisa diserap sekali lagi.
Sama satu lagi ya Mbak Rifana, satu lagi.
Penjabat kepala daerah.
Itu kan juga harus membantu menyiapkan.
Pemilu 2024 dan juga.
Pilkada. Bagaimana mungkin orang
Yang tidak pernah merasakan punya hak pilih.
Misalnya bisa mengartikulasi.
Itu dengan baik dalam.
Mengakselerasi tugas-tugas yang
Diberikan untuk kesuksesan pemilu dan.
Itu tadi catatannya yang.
Sangat menarik bahwa bagaimana mungkin.
Perwira TNI dan juga Polri yang
Aktif bisa turut menyukseskan.
Pemilu 2024 karena selama ini.
Selama mereka aktif saja.
Mereka tidak memiliki hak suara begitu ya.
Semoga sekali lagi TNI dan juga Polri.
Tidak terseret dalam.
Meskipun ada beberapa dari mereka.
Yang ditunjuk menjadi penjabat kepala daerah.
Sekali lagi semoga Kemendagri bisa.
Menerima masukan tadi ya.
Pak Beni, supaya nanti tidak terjadi.
Kekisruhan begitu di lapangan.
jelang pemilu dua ribu dua puluh
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah.
Bergabung pada sore hari ini ada.
Kapuspen Kemendagri Beni Irwan dan juga
Anggota Dewan Pembina Perludem.
Mbak Titi Anggraini. Sehat selalu.
Mbak Titi dan juga Pak Beni.
Makasih, Mbak. Makasih buat.
Titi.
Pak. Ya.